Inilah suasana kegiatan belajar siswa sekolah dasar di perkampungan padat penduduk.
Di RT 7 RW 8 Kelurahan Cipinang Besar Utara, Jatinegara, Jakarta Timur.
Selama pandemi virus corona, mereka melakukan kegiatan belajar jarak jauh.
Di saung warga berukuran 4 x 8 meter.
Untuk menunjang aktivitas belajar,
Anak-anak ini menggunakan jaringan internet gratis dari Pemprov DKI Jakarta.
Yang disalurkan melalui program Jek Wifi.
Dari jam 7 sampai jam.
Ada MTK, Bahasa Indonesia, SPDP, Bahasa Inggris, Bahasa Arab, dan yang lainnya.
Kurang banget. Terus belajarnya bisa jadi lebih gampang atau gimana?
Belajarnya jadi bisa lebih gampang lagi.
Adanya Jack WiFi diakui bisa menghemat pengeluaran orang tua siswa.
Hingga Rp200.000 per bulan.
Itu sangat membantu orang tua.
Terutama untuk biaya kuota internet gitu.
Masalahnya kalau nggak ada biaya ini.
Itu sangat memberatkan orang tua.
Gitu. Harapannya ke depannya gimana Pak untuk program WiFi gratis ini?
Harapannya ya ini kalau bisa.
Ini PJJ ini diteruskan selama pandemik selesai habis.
Bukan hanya di kawasan Cipinang Besar Utara,
Jaringan WiFi gratis tersebar di 4.960 titik di ibu kota.
Sampai 2 bulan mendatang,
Wifi gratis ditargetkan bisa disebarkan di 9.000 lokasi.
Satrio Adi, Dwi Prasetyo, Jakarta.